Pantai ini sangat cocok dikunjungi saat libur Lebaran bersama keluarga.
Pengunjung bisa bermain air atau pasir sambil bersuah foto.
Apalagi tempat ini juga sangat bersih.
Inilah Pantai Serau yang berlokasi di Desa Candi,
Kecamatan Pringkuku, Kota Pacitan, Jawa Timur.
Dengan membayar tiket masuk Rp10.000.
Pengunjung bisa menikmati tiga pantai sekaligus.
Yakni Pantai Serau, Pantai Serau II, dan Pantai Wayang.
Selain pasir yang lembut dan karang berlubang.
Pemandangan laut lepas dengan latar belakang pohon kelapa.
Menjadi spot favorit wisatawan bersuah foto.
Di sini tempatnya indah, terus pasirnya itu pasir putih, jadi bagus gitu.
Terus spotnya itu tuh ada pohon kelapanya gitu, terus bagus buat di Instagram kayak gitu.
Kalau buat libur Lebaran sih menurut saya cocok banget.
Soalnya kan ini banyak fasilitas-fasilitas yang bagus juga buat keluarga, buat liburan keluarga.
Untuk menuju Pantai Srau, dari pusat kota Pacitan dibutuhkan waktu sekitar 45 menit.
Provinsi Lampung yang berbatasan langsung dengan Pulau Jawa memiliki pemandangan alam yang sangat eksotis.
Inilah Pantai Minang Rua.
Destinasi wisata yang terletak di Desa Kelawi, Kecamatan Bakahuni, Kabupaten Lampung Selatan, Lampung.
Berada di balik bukit, pantai berpasir putih ini memiliki pemandangan alam yang indah.
Tak banyak orang yang mengetahui keberadaan pantai tersebut lantaran letaknya yang cukup terpencil.
Ada beberapa spot yang menarik di pantai ini, salah satunya keunikan Gua Minang Roa.
Jika Anda melakukan perjalanan dari Pulau Jawa.
Ke Pulau Sumatera ataupun saat akan kembali ke Pulau Jawa.
Tak ada salahnya mengunjungi Pantai Minangrua.
Pengunjung diwajibkan membeli tiket masuk Rp10.000 per orang.
Tarif terjangkau, hati pun senang.
Tim Liputan CNN Indonesia.